Presidensi G20 Indonesia berhasil digelar di tengah situasi dunia yang sulit.
Di tengah berbagai tantangan, G20 di bawah kepemimpinan Indonesia.
Tetap utuh dan dapat bekerja membawa manfaat konkret.
Bagi kepentingan global, regional, maupun nasional.
KTT G20 juga menghasilkan sebuah deklarasi.
Yang mampu menghadirkan komitmen kerjasama yang konkret.
Selain menjalankan presidensi G20.
Selama 2022, diplomasi Indonesia juga terus berjalan aktif.
Sejumlah tantangan pun dihadapi dari disrupsi pandemi COVID-19.
Hingga perang di Ukraina yang memicu krisis pangan dan energi.
Di tahun 2023, Indonesia ditetapkan memegang.
Tongkat estafet keketuaan ASEAN menggantikan Kamboja.
Presiden Joko Widodo pun telah melakukan kick off keketuaan ASEAN itu.
Pada Minggu 29 Januari lalu.
Melalui tema keketuaan ASEAN, yaitu ASEAN Matters, Epicentrum of Growth.
Indonesia bertekad mengarahkan kerjasama ASEAN 2025.
Untuk melanjutkan dan memperkuat relevansi ASEAN.
Dalam merespon tantangan kawasan dan global.
Serta memperkuat posisi ASEAN sebagai pusat pertumbuhan ekonomi kawasan.
Untuk kemakmuran rakyat ASEAN.
Ya, mengawali tahun baru tentu momen yang tepat untuk menengok kembali.
Apa yang kita pelajari pada tahun 2022 dan juga apa kira-kira tantangan.
Maupun peluang yang kita bisa hadapi pada tahun 2023 ini.
Demikian pula dengan kebijakan luar negeri Indonesia.
Khususnya keberhasilan apa saja yang sudah kita capai di bidang diplomasi pada tahun 2020.
Dan juga kira-kira apa saja.
Tantangan dari segi kebijakan luar negeri maupun diplomasi Republik Indonesia.
Di panggung dunia untuk tahun dua ribu.
Nah, untuk lebih mengetahuinya, Insight with Desi Anwar kali ini sudah ditemani oleh
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia kita, Retno Marsudi.
Apa kabar? Mudah-mudahan sehat selalu.
Iya, mudah-mudahan sehat dan kita juga berharap tahun 2023 ini.
Ini tahun pertama sejak tahun 2020 kita tidak ada kata-kata pandemi.
Yang terlalu berlebihan lah istilahnya.
Karena kita juga di Jakarta khususnya PPKM sudah tidak ada lagi.
Dan di dunia sudah semakin terbuka kelihatannya.
Tapi Bu Retno, kita melihat ya tahun 2022 khususnya bagi Indonesia.
Cukup banyak keberhasilannya, tapi bisa kilas balik lagi.
Kira-kira highlightsnya khususnya di keberhasilan.
Diplomasi di bawah Menteri Luar Negeri.
Apa apa saja yang bisa kita catat dan juga bisa menjadi pelajaran yang kita bawa untuk tahun 2024?
Jadi mungkin kalau kita bicara highlight besar 2022 tentunya masalah G20.
G20 merupakan sebuah highlight.
Kalau boleh saya katakan keberhasilan diplomasi kita di tahun 2000.
Karena memang presidensi Indonesia di G20.
Itu kan berangkat dari sebuah pesimism yang sangat besar.
Jadi pada saat Desember, 1 Desember.
Itu kan kita mulai 2021, 1 Desember.
Pada saat itu dunia masih dalam situasi pandemi.
Sehingga waktu itu pertanyaannya adalah.
Secepat apa kita bisa keluar dari pandemi.
Secepat apa kita bisa pulih secara ekonominya.
Itu sebuah tantangan yang sangat besar.
Nah, tantangan itu belum bisa.
Kita selesaikan, tiba-tiba Februari cerita dunia menjadi berbeda lagi.
Dengan adanya perang yang ada di Ukraina.
Sehingga mulai Februari 2000.
Itu pessimism itu, Mbak Desi, semakin lama semakin naik, semakin naik, semakin naik.
Dan bahkan banyak pihak yang mengatakan bahwa.
Oke, G20 tidak akan dapat satu sebagai G20.
G20 tidak akan dapat bekerja.
Karena Rusia ada di G20.
Dan G20 tidak akan dapat deliver.
Karena memang banyak sekali pertemuan-pertemuan multilateral.
Yang pada akhirnya tidak dapat menghasilkan apa-apa.
Karena adanya perbedaan yang sangat dalam dan lebar antara para pihak.
Terutama ya pihak-pihak Rusia di satu blok.
Dan yang lain adalah blok barat.
Nah, dari pesimism yang sangat tinggi seperti ini.
Kita harus bekerja.
Bisa dibayangkan.
Apa sulitnya pada saat itu?
Tetapi kita, saya kalau kilas balik.
Tetapi kan kita tidak boleh mundur.
Kita tidak punya opsi untuk mundur.
Satu-satunya opsi waktu itu adalah maju.
Sudahlah, kita akhirnya mengeluarkan segala ilmu kita.
Ilmu diplomasi kita kita keluarkan semua.
Dan semua investasi diplomasi.
Investasi politik luar negeri.
Jadi kalau selama ini kita banyak sekali menabung kan.
Saatnya kita ambil tabungan tersebut.
Untungnya kita berhubungan baik dengan semua pihak yang ada di G20.
Nah, yang perlu dimunculkan pada saat itu adalah.
Adanya trust kepada leadership Indonesia.
Bahwa leadership Indonesia itu akan membawa mereka.
Ke arah baik untuk semua.
Nah, ini yang sulit.
Singkat cerita, G20 sampai KTT November tahun lalu.
Dalam kondisi utuh, perkara di dalamnya ada dinamisme.
Perbedaan pendapat itu pasti.
Di mana pun juga terjadi.
Kemudian yang kedua, G20 tetap dapat bekerja.
Dan yang ketiga yang paling penting adalah bahwa G20 dapat menghasilkan.
Sesuatu yang menguntungkan.
Bagi semua, termasuk untuk negara-negara berkembang.
Karena that was our promise bahwa di bawah presidensi G20 Indonesia.
Maka kepentingan negara berkembang akan disuarakan.
Oleh Indonesia di dalam G20.
Tapi Bu Retno yang di belakang layar ini.
Kita ingin tahu ya.
Tadi semua investasi diplomasi ini dikeluarkan yang sudah ditabung.
Persisnya itu bagaimana?
Karena sampai titik-titik terakhir kita kan masih nggak tahu.
Apakah Presiden Amerika Serikat Biden akan datang?
Kemudian Putin iya enggak dan lain sebagainya.
Nanti dia bisa merusak suasana.
Belum dengan hal-hal yang lain.
Caranya itu bagaimana?
Apa yang menarik dan apa yang mungkin bisa teringat lah.
Kalau Bu Retno membuat biografi, memoir, membuat G20 presidency ini berhasil.
Di tengah situasi yang sulit.
Yang diperlukan adalah sebuah
Kesabaran dalam artian tadi saya sampaikan.
Setiap kali G20.
Itu pertanyaan selalu dua.
Tingkat kehadiran, apakah dapat menghasilkan deklarasi.
Tetapi on top of that, dari sejak awal kita sudah bilang bahwa.
Oke, dua itu penting, tetapi yang penting lagi.
Apakah bisa G20 menghasilkan sesuatu yang konkret?
Karena kan masyarakat umum selalu mengatakan.
G20 itu apa, nggak ada ininya, terlalu jauh.
Terlalu jauh dari kami dan sebagainya.
Nah, ini yang jembatan ini yang kita berusaha untuk bangun juga selama presidensi Indonesia.
Jadi saya ingin mulai dari tingkat kehadiran dan deklarasi.
Dan apa yang saya lakukan.
Kalau Mbak Desi melihat dari sejak Maret tahun lalu.
Di antara Maret sama KTT.
Di situ ada titik Juli di mana ada pertemuan tingkat menteri luar negeri.
Di situlah saya banyak sekali melakukan traveling.
Saya bicara dengan mereka satu persatu, back and forth, back and forth, saya dengarkan.
Jadi begini, banyak sekali pada saat kita memimpin.
Kita bicara, tapi kita lupa mendengarkan.
This time saya balik, saya ingin mendengarkan.
Saya dengarkan semua komplain.
Semua posisi yang saling bertabrakan saya dengarkan.
Dan dalam mendengarkan itu tidak hanya mendengarkan sekali.
Oke, saya mendengarkan pertama, saya ambil dulu.
Kemudian saya coba ramu, saya datang lagi.
Saya bicara dengan mereka, saya mendengarkan lagi.
Saya balik lagi, saya ramu, begitu terus.
Sampai di satu titik mereka melihat bahwa.
Oh ya, kepemimpinan Indonesia berbeda.
Ini nggak mudah juga karena this time.
The South, yang selatan yang memimpin.
Dan kita memang betul-betul ingin menunjukkan bahwa.
Kami di selatan pun, kami dari selatan pun, kami mampu.
Dan kekuatan untuk mendengarkan, meramu, mendengarkan lagi, meramu.
Itu tidak dimiliki oleh semua negara.
Jadi pada akhirnya dari sisi tingkat kehadiran.
Kita bisa mendapatkan komitmen bahkan lebih dari G20 di normal situation.
Singkat cerita lagi, pada saat itu.
Menlu Rusia Sergei Lavrov juga ada di Phnom Penh.
Jadi banyak sekali hal yang saya harus negosiasikan langsung.
Dengan Lavrov dan itu membantu.
Keberadaan saya bersama dia di Phnom Penh.
Itu sangat membantu untuk mempercepat negosiasi yang ada di lapangan di Bali.
Pada akhirnya singkat cerita.
Jadi negosiasi ini, Mbak Desi, beberapa kali udah hampir deadlock.
Jadi Duta Besar Trian yang menjadi chief negotiator.
Beberapa kali karena kita berteman lama ya.
Jadi kita memanggil nama first name.
Dia selalu bilang, "Ret, gua udah mentok, lo maju."
Jadi oke, giliran saya maju, saya maju.
Begitu udah dapat komitmen dari menterinya.
Rian, udah gue dapat, sekarang lu jual di negosiasi.
Negosiasi lagi, mentok lagi, dia balik lagi.
Jadi begitu terus sampai di tanggal 14 November.
Tapi sebelum 20.
Itu di Maghrib saya tuh inget banget pembicaraan saya dengan Lavrov di Bali.
Itu pas azan maghrib.
Itu minta konsesi dari dia.
Oke, ini semuanya sudah ini, saya tinggal ingin minta komitmen dari kamu.
Dan pada akhirnya dia sampaikan, "Oke, I can go."
With your draft, itu rasanya Mbak Desi kayak terbang gitu.
Dan kemudian saya telepon chief negotiator lagi, Trian.
Udah gue udah dapet cepet cepet seal seal seal.
Tapi 14 November pukul 20.
Negosiasi sudah selesai, sudah di seal.
Tapi apa yang terjadi di 15 November?
Malamnya ada rudal masuk ke Polandia.
Yang pada saat itu kita tidak tahu siapa.
Tapi ternyata kecelakaan.
Itu saya udah rasanya udah aduh, aduh ini apalagi, apalagi.
Karena prinsip mengenai penghormatan terhadap kedaulatan.
Itu adalah prinsip yang betul-betul kita uphold.
Titik dari keberhasilan G20 ini.
Ini Indonesia saya lihat itu tampil beda ya di panggung dunia.
Bagaimana Bu Retno merasa ada perubahan nggak cara dunia memandang Indonesia?
Karena kita lihat ini saya juga cukup kaget kan selama ini kan.
Kita di bawah Presiden Jokowi.
Politik luar negeri kita kan biasanya ya pragmatis lah.
Tapi saya lihat dia kunjungi ke Rusia, ketemu langsung dengan Putin.
Ketemu langsung dengan Presiden Ukraine, ke Amerika Serikat dan lain sebagainya.
Yang membuat orang tuh, bagaimana sekarang kita dipandang?
Jadi saya memang begitu KTT itu selesai.
Kemudian saya baca semua tanggapan, semua statement dan sebagainya.
Which is thank you, apa namanya, apresiasi yang diberikan dunia.
Tetapi sebenarnya itu yang selama ini dilakukan oleh Indonesia.
Nah, sebenarnya cuman begini, ini pas kita ada panggung.
Sehingga ada kesempatan kita untuk betul-betul menunjukkan warna dari politik luar negeri Indonesia.
Kalau tidak ada panggung besar ini, kan semuanya menjadi seperti normal saja gitu loh.
Nah, sulit bersinar.
Sulit untuk bersinar. Nah, ini pas ada panggung kita bisa all out, kita tunjukkan warna kita.
Dan akhirnya warna kita itu membawa kepada sebuah keberhasilan.
Jadi kalau dilihat politik luar negeri kita, well, pragmatis.
At the end banyak orang yang sekarang menuju ke situ.
Dalam artian pragmatism dari sisi ekonomi lebih banyak.
Jadi dulu pada saat kebetulan saya sudah sekian puluh tahun berada di apa namanya profesi ini.
Kalau dulu seorang diplomat itu bicara hanya bicara mengenai masalah politik.
Politik luar negeri, geopolitik, dan sebagainya.
Tetapi sekarang hampir diplomat seluruh dunia, so when you talk about pragmatism, actually it happens di semua tempat.
Menit pertama, menit kedua mengenai masalah politik yang bagus-bagus dan sebagainya.
Menit selanjutnya kita betul-betul bicara mengenai masalah kepentingan masing-masing.
Kepentingan ekonomi dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, oke, pragmatism is one thing, tetapi politik luar negeri Indonesia itu selalu dijalankan dengan prinsip.
Jadi kita pakai, kalau di G20 saya bilang kita pakai ayun ya, mengayun.
Kita pakai ini ayun ya, pendekatan ayun. Kita ayun.
Tetapi kita tidak pernah kehilangan prinsip.
Kita prinsipnya begini, kita harus jalan begini.
Jadi kan orang mengayun, tapi kalau dia tidak punya prinsip, dia akan apa ya, terikut ya, apa sih?
Dia akan terbawa. Tetapi kita tidak.
Kita tidak pernah terbawa karena kita selalu punya prinsip.
Nah, itulah yang kemudian dilihat oleh dunia.
Oh oke, ini ada sebuah negara berkembang.
Gede, nice to all, tetapi dia tidak mudah untuk ditekuk.
Dipengaruhi enggak, karena ini punya prinsip.
Tapi kita yakin prinsip kita memang benar.
Kita kan memang punya istilahnya kebijakan yang dari awal bebas dan aktif.
Yang mungkin bisa diterjemahkan sesuai dengan zaman lah. Ya.
Dulu kita ada perang dingin dan kemudian sekarang mungkin setelah dunia menjadi multipolar seperti sekarang ini.
Itu kan pasti ada terjemahannya.
Nah, dengan bebas aktif ini, Bu Retno, apa sebenarnya yang kita lakukan di mana Indonesia tuh sering sekali diminta untuk
Ayo dong, Rusia menyerang Ukraine, you have to condemn, kita harus kucilkan.
Harus ambil sikap.
Nah, ini bagaimana Bu Retno? Karena at the end of the day ini adalah sekarang ini dunia itu seperti ini gitu.
Sebenarnya saya ingin berpikir terbalik ya.
Terbalik dalam artian, andai kata kita tidak memiliki prinsip bebas aktif seperti ini.
Belum tentu KTT.

Bebas aktif itu memberikan keleluasaan kepada kita untuk bermanuver sebenarnya.
Jadi bermanuver tetapi dengan prinsip ya, dengan prinsip.
Kita ini apa namanya cukup dikenal politik luar negeri kita memegang prinsip-prinsip.
Jadi kalau bebas aktif seolah-olah banyak sekali pihak yang menerjemahkan bahwa kita bersikap netral.
Sitting on the fence, nggak mau ambil resiko dan lain sebagainya, enggak kan?
Enggak. Jadi di satu titik kita mungkin memang harus dekat dengan posisi negara A.
Ya, just be it. Kita harus pada saat itu harus tidak berdekatan dengan say.
Be it karena satu prinsip, karena berdasarkan prinsip.
Yang kedua karena kepentingan nasional kita pada saat itu yang mengharuskan kita harus mengambil sikap seperti itu.
Nah, saya berikan mungkin contoh pada saat apa namanya Ukraina, perang Ukraina terjadi.
Ada voting di General Assembly pada saat itu.
Dan karena ini adalah mengenai masalah prinsip, masalah kedaulatan.
Maka tidak mau tidak mau kita harus vote.

itu padahal kalau dalam prinsip kita harus vote yes

Padahal kalau dipikir kita dengan Rusia, kita juga dekat.
Juga dekat. Kita banyak.
Iya, banyak sejarah dengan Rusia.
Dan saya jelaskan ini kepada Menteri Luar Negerinya.
Karena prinsip mengenai penghormatan terhadap kedaulatan itu adalah prinsip yang betul-betul kita up.
Dan fundamental buat kita.
Ada di apa namanya piagam.
PBB.
Ada di piagam ASEAN juga.
Jadi mereka bisa paham.

Kemudian kita merusak.
For the sake of
Kita tetap menyampaikan.
Berbicara dengan mereka.
Kita raise issue kita.
Kita berbicara.
Dengan mereka, sehingga dari pihak Rusia juga pada akhirnya mereka melihat bahwa oke, ini Indonesia dia main prinsip, tetapi dia tidak mendestruksi semuanya.
Dengan cara kita berbicara dengan mereka.
Saya ingat waktu di titik Maret April, ada tekanan yang sangat besar kepada Indonesia agar Rusia dikeluarkan dari G20.
Tekanannya begitu besar.
Sekali lagi kita main prinsip di situ.
Dan bahkan katanya tidak akan datang kalau nanti Rusia masih akan tetap.
Tengah kesulitan, itu kesulitannya tinggi sekali.
Kita main prinsip, kita bicara dengan mereka.
Saya bilang begini, I wish I could sebagai ketua.
Tetapi ketua tidak memiliki hak untuk mengeluarkan negara anggota.
Kita ingin bahwa ASEAN itu tetap menjadi good convening power.
Tetapi at the same time juga bisa menjadi lokomotif.
Jadi motor dari sebuah Indo-Pasifik.
Lebih besar lagi.
Lihat ini khusus untuk tahun-tahun sekarang ini.
Kekuatan masih dipegang oleh Amerika Serikat tentunya.
Tapi China itu menjadi istilahnya kalau dulu dengan Soviet Union perang dingin.
Tapi sekarang China jadi istilahnya.

saya lihat amerika serikat selalu is either you're with us or you're against us

Dan China juga kan punya cara-caranya sendiri yang istilahnya bermain kekuatan.
Indonesia ini bagaimana?
Bu Retno, karena this is gonna get worse.
Walaupun ya istilahnya this is the new Cold War lah, perang dingin antara Amerika Serikat dan China.
Kita bagaimana di Indonesia ini sebagai
Kalau kita ingin memainkan peran seperti kita memainkan di G.
kalau kita ingin memainkan peran seperti kita memainkan di g dua puluh presidensi
Banyak sekali memang pertanyaan tidak hanya kepada Indonesia.
Tetapi juga itu juga paling tidak rasa ya.
Kalau toh tidak pertanyaan.
Tapi pertanyaan itu kita terima.
Kita selalu bilang kita nggak milih dua-duanya.
Kita tidak milih dua-duanya.
Baik China maupun Amerika itu adalah partner yang sangat penting buat Indonesia.
Untuk security juga.
Ya, pendidikan juga.
Jadi mereka dua-duanya dengan karakter masing-masing.
Dengan karakteristik masing-masing.
Mereka adalah dua partner kita yang sangat penting.
So why should kita didudukkan pada satu posisi untuk memilih?
Nah, memang ada pertanyaan juga.
Bahwa apakah Amerika pernah mengatakan.
Kamu sama aku.
Or kamu berlawanan dengan kita.
Nah, kalau diperhatikan lately.
Presiden Biden dalam beberapa kali statement.
Termasuk dalam pertemuan-pertemuan ASEAN.
Pihak Amerika itu mengatakan bahwa kita tidak mendudukkan ASEAN.
Pada posisi untuk memilih dengan kita atau dengan yang lain.
Mungkin sudah mulai paham mereka posisi Indonesia.
Sudah mulai paham.
Karena memang tidak mungkin.
Seperti kita, seperti ASEAN untuk memilih.
Oleh karena itu it's good bahwa ada statement dari pihak Amerika.
Dan juga dari pihak China.
Bahwa kita tidak akan memaksa kamu.
Memposisikan kamu untuk memilih salah satu di antara kita.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah.
Ini tadi bicara mengenai bahwa rivalitas semakin tajam dan sebagainya.
Adanya pertemuan antara Biden dengan Presiden Xi.
Selama pandemi ini kan presidensi memang jarang sekali keluar.
Karena kebijakan mereka.
Salah satu highlight.
Dan dari pertemuan Bali itu.
Yang kita lihat adalah.
Ada Bali antara presidensi sama Biden maksud saya.
Ada perbedaan di antara mereka.
Perbedaan yang sangat fundamental.
Mereka juga berusaha.
Untuk menemukan di mana kira-kira mereka bisa bekerja sama.
Misalnya dalam upaya mengadres isu climate change.
Isu green energy dan sebagainya.
Jadi dari situ saya lihat.
Oke, rivalitas tidak akan semakin apa namanya.
Semakin baik ya.
Rivalitas jadi by nature mungkin.
Rivalitas itu memang terjadi.
Tetapi by nature juga.
Mereka akan berusaha untuk menemukan titik-titik di mana mereka bisa bekerja sama.
Iya, karena kalau memang konfliknya itu.
Terjadi eskalasi kan ya buruk untuk semua orang lah.
Baik dari segi ekonomi.
Dari segi macam macam lah.
Yang semakin lama kan semakin besar kekuatannya.
Tapi juga semakin rivalitasnya juga semakin kuat.
Apa sih yang sebenarnya mereka harapkan dari Indonesia?
Apalagi sebagai negara yang terbesar di ASEAN.
Dan juga profilnya juga sekarang semakin.
Apa? Ada nggak yang
Nah, ini sebenarnya berkaitan dengan apa yang kita akan lakukan di ASEAN ya.
Aku agak maju dikit untuk 2025.
Kita juga jadi ketua ini ya ASEAN tahun 2023.
G20, kemudian kita menjadi ketua ASEAN tahun ini.
Dan ASEAN, kita mau suka tidak suka dengan ASEAN.
Tetapi ASEAN ini memiliki convening power.
Untuk mengumpulkan semuanya.
Untuk duduk, untuk bicara.
Memang orang yang tidak apa ya.
Mungkin kita mungkin apa, bukan melemahkan.
Tetapi kurang paham mengenai the power of bicara.
Bahwa bicara itu ternyata memiliki power yang sangat luar biasa.
Dan ASEAN kita memiliki kepercayaan yang tinggi.
Bahwa bicara itu memiliki kekuatan yang luar biasa.
Jadi kita memiliki convening power.
Nah, selama keketuaan Indonesia di ASEAN.
Kita ingin bahwa ASEAN itu tetap menjadi good convening power.
Tetapi at the same time juga bisa menjadi lokomotif.
Jadi motor dari sebuah Indo-Pasifik.
Lebih besar lagi.
Indo Pasifik yang stabil, damai, dan sejahtera.
Kita melihat bahwa banyak sekali konsep Indo-Pasifik yang dimiliki oleh banyak negara.
Banyak negara yang memiliki konsep Indo-Pasifik.
Tetapi kalau kita lihat secara detail.
Maka di situ ada selalu elemen containmentnya.
Nah, kita berbeda. Kita berbeda.
Kita akan punya konsep Indo Pasifik melalui ASEAN.
Yang diinisiasi oleh Indonesia.
Kalau konsep yang lain itu sifatnya containment.
Maka konsep ASEAN yang diinisiasi oleh Indonesia.
Sifatnya adalah inklusif.
Jadi kita balikkan.
Hal yang kedua.
Kalau yang lainnya konsep.
Itu lebih fokus kepada security issues.
Tetapi ada hal yang lebih penting juga.
Karena kalau negara-negara berkembang.
Seperti kita-kita yang ada di ASEAN.
Itu adalah dua hal yang juga sangat penting.
Keketuaan Indonesia kita ingin jalankan.
Payung besarnya adalah Indo Pasifik.
Maka konsepnya sudah ada di keketuaan kita.
Ada siapa ini?
Ada negara anggota ASEAN.
Dan siapa siapa lagi?
Yang kita ajak untuk inklusivitas ini?
Empat prioritas kerjasama.
Dan pencapaian SDGs.
Ini yang kita tawarkan.
Aku punya empat prioritas ya.
Ayo siapa mau gabung, mau ikut, mau kerjasama.
Inilah yang akan kita bawa untuk di keketuaan kita.
Akan kita adakan apa yang dinamakan ASEAN Indo-Pacific Forum.
Dan ini sifatnya terbuka.
Mudah-mudahan di situ terjalin sebuah trust.
Trust buildingnya tetap.
Jadi cara berpikir kita memang berbeda.
Jadi spiritnya untuk tahun 2023 ini kita sebagai ketua ASEAN.
Persisnya apa hasilnya yang kita ingin dapatkan?
Tadi kan kalau aku bilang payungnya itu adalah menciptakan sebuah Indo-Pasifik yang damai.
Makmur dan juga stabil.
Kita lihat temanya.
Temanya itu ASEAN Matters.
Jadi pusat pertumbuhan ada di ASEAN.
Ini beda banget kalau dilihat. Well, Bapak Presiden, Presiden Jokowi itu kan apa namanya, tipe pemimpin yang nggak mau biasa-biasa aja.
Harus berbeda gitu.
Makanya kalau dilihat, Apalagi ini kan tahun terakhir lah dari harus.
Kalau dilihat dari logonya pun, logonya itu juga berbeda dan temanya itu juga tema yang berbeda.
ASEAN Matters itu tadi yang saya jelaskan.
Bahwa kita harus tetap penting, kita harus tetap relevan, kita harus dapat menjadi motor untuk stabilitas dan perdamaian kawasan dan Indo-Pasifik.
Itu intinya ASEAN Matters.
Sementara epicentrum of growth, kan Mbak Desi, kalau kita lihat sejarah ASEAN, it always relates dengan masalah ekonomi kan.
Dari awal sampai sekarang.
Karena kita masih developing inilah world.
Dan dari
Data pertumbuhan ASEAN itu selalu di atas rata-rata pertumbuhan dunia.
Tentunya di sinilah kemudian akan ada penguatan-penguatan dan sesuai dengan situasi saat ini maka penguatannya itu di aspek kesehatan, aspek energi, and then aspek food and keuangan.
Jadi intinya adalah seperti itu.
Oke, dan ini semua sepakat ini.
Anggota ASEAN dengan tema ini sama ini antusias.
Karena memang ini momentum yang bagus.
Karena sekarang di Eropa kita lihat ada resesi ekonomi, inflasi tinggi, kesulitan pangan dan lain sebagainya.
Jadi bagus juga kalau di kawasan ini kita jadi pusat pertumbuhan.
Tapi ini merupakan prioritas bagi negara-negara ASEAN?
Ya, tentunya kita menentukan prioritas ini kan sudah berdasarkan sensing proses kita terhadap apa yang sedang terjadi di ASEAN.
Dan apa yang sedang terjadi di dunia.
Tentunya pada saat serah terima, Bapak Presiden sudah secara sekilas bicara mengenai masalah keketuaan.
Dan pada pertemuan para menteri luar negeri yang pertama, retreat yang akan diadakan di Jakarta di awal Februari.
Indonesia akan menjelaskan secara detail.
Secara detail di keketuaan ini apa saja.
Yang akan dilakukan Indonesia sesuai dengan tema.
Jadi sekarang kita kalau bicara even in diplomacy, kita berusaha untuk konkret semuanya.
Oke, untuk tema ini tujuan kita adalah sampai di sini.
Mari kita semuanya bekerja mencapai titik ini.
Untuk yang epicentrum of growth, kita tujuannya adalah titik ini.
Mari kita bekerja sama ke titik ini.
Karena kalau tidak ada sebuah target, itu nanti kita akan terombang.

Bahwasanya di satu titik kita kelihatan dekat dengan satu negara, itu bukan karena negara itu.
Tetapi itu karena pilihan kita, kepentingan nasional kita.
Dan saya lihat ini kembali ke pertanyaan saya tadi ya.
Karena dunia ini memang ada rivalitas ini sangat mengganggu ya China.
Apalagi dengan masalah South China Sea misalnya.
Kita lihat anggota ASEAN kan banyak yang mau tidak mau mereka di bawah pengaruh China.
Ataupun terdampak dari kebijakan China mengenai South China Sea ini.
Yang sampai sekarang tuh seperti inilah mengganggu gitu.
Dan kedua, ancaman lagi dengan adanya Taiwan.
Kita sudah lihat pelajaran dari yang terjadi di Ukraine.
Nah, ini kan semua yang what is going on gitu.
Bu Retno, bagaimana?
Apakah kita sudah siap untuk menavigasi dan kira kira strategi yang Indonesia perlukan?
Menavigasinya tidak mudah.
Tetapi saya kira dengan kapasitas kita, dengan prinsip-prinsip yang selalu kita tegakkan.
Dengan engagement kita selama ini dengan banyak negara.
Saya kira kita akan dapat menavigasikan.
Cukup optimis ya.
Walaupun gak gampang ya.
Sangat tidak mudah, sangat tidak mudah.
Misalnya mengenai South China Sea, Laut Cina Selatan.
Banyak sekali statement, dan ini adalah statement yang selalu kita keluarkan.
Karena memang UNCLOS 1982 adalah sebuah dasar hukum internasional yang mengatur urusan yang terkait dengan laut.
Dan ini kan juga Indonesia yang ikut melahirkan konvensi itu.
Nah, pada saat semua negara mengatakan bahwa ya kita uphold, kita respect implementasi UNCLOS 1982.
Tetapi tantangannya adalah pada saat statement itu dibawa ke ground.
Pada saat misalnya muncul masalah.
Apakah kita, apakah negara-negara akan mampu untuk tetap mengimplementasikan itu berhadapan dengan kekuatan-kekuatan besar?
Buat Indonesia, insya Allah kita mampu.
Tapi ancaman itu kan real.
Tetapi kita mau apa?
Jadi misalnya begini.
Saya kasih contoh negosiasi.
Kan banyak sekali kita overlapping dengan negara-negara ASEAN.
Di situ ada Vietnam.
Malaysia juga. Malaysia.
Antara mereka ada juga.
Antara misalnya Malaysia dengan yang lain ada juga.
Kemudian antara beberapa negara yang memang memiliki overlapping claim dengan Tiongkok, mereka juga punya sendiri.
Jadi itu adalah urusan mereka dengan Tiongkok.
Tapi kan kita tidak memiliki overlapping claim dengan Tiongkok.
Nah, yang baru-baru ini kita selesaikan adalah dengan Vietnam.
Dengan Vietnam itu kita sudah negosiasi.
12 tahun untuk menyelesaikan ZEE.
Pada saat misalnya ada Vietnam yang agak nggak sesuai dengan UNCLOS, kita coba tarik lagi.
Nggak bisa UNCLOS mengatakan begini, begini, begini.
Pada akhirnya kedua belah pihak konsisten untuk menerapkan UNCLOS.
Dan akhirnya tercapai.
Titik temu garis yang dapat disepakati dan baru disepakati tahun lalu itu membuktikan bahwa dengan UNCLOS.
Sebuah overlapping itu bisa diselesaikan dengan cara negosiasi.
Tapi dasarnya harus jelas.
So we walk the talk.
Ya, we walk the talk, tapi mudah-mudahan talknya itu tidak berakhir dengan perang ya.
Diplomacy, war is another form of diplomacy.
Cuma agak lebih ekstrim.
Tapi kalau kita dalam posisi nanti China belajar dari apa yang dilakukan oleh Putin terhadap Ukraine.
Menyerang Taiwan karena diprovokasi misalnya oleh Amerika Serikat.
Apalagi Amerika Serikat sudah juga mulai mereka base-nya dengan inilah fokus ke wilayah ini.
Di mana kita berada?
Kita juga condemn, kita juga nggak boleh.
Karena kita selama ini kan menganut one China.
China policy kita anut dan juga saya kira kalau kita lihat statement dari Amerika ya.
Statement dari Amerika even pada saat Nancy Pelosi baru saja berkunjung ke Taiwan.
Statement dari eksekutif dari pemerintah Amerika Serikat.
Mereka mengatakan bahwa tidak ada perubahan policy.
Tapi itu omongan, tapi tindakan sesuatu yang agak berbeda.
Mereka punya alasan sendiri ya bahwa ini pemerintah ini dan sebagainya. Saya.
Tapi yang jelas China terprovokasi loh.
Jadi yang ingin saya sampaikan itu begini.
Prinsip harus ditegakkan.
Dan dengan menghormati prinsip ini, saya kira kita cukup apa ya, cukup mature.
Cukup bisa untuk menghitung.
Agar tidak dilakukan hal-hal yang sifatnya provokatif.
Karena kalau ada tindakan provokasi, saya khawatir, saya selalu khawatir.
Dan ini sebenarnya apa yang terjadi di dunia itu selalu diawali oleh tindakan-tindakan yang saling memprovokasi.
Dan kita lihat China misalnya sudah mulai menunjukkan kekuatannya. Pada saat
Semua sudah akhirnya terpancing dengan aksi reaksi tindakan yang bersifat provokatif.
Saya khawatir mereka sudah tidak punya space, apalagi vis-a-vis their domestic.
Saya khawatir kalau provokasi sudah terus antara aksi reaksi aksi reaksi.
Mereka tidak punya space.

Dan akhirnya hanya ada satu jalan, maju perang.
Sekarang pertanyaannya, bener nih lo mau perang dalam kondisi dunia yang seperti saat ini?
Jadi pertanyaannya saya balikin lagi kepada mereka.
Apalagi ini antara negara negara yang punya senjata nuklir.
Tapi Rusia kan juga punya senjata nuklir.
Sampai sekarang Rusia masih, ya tadi betul sekali Bu Retno, memulai perang lebih gampang.
Tapi kalau pas sudah memundur atau menyelesaikannya itu bisa dianggapkan, oh ini pasti hanya palingan 1-2 minggu, kemudian 1-2 bulan.
Sekarang sudah satu tahun perang di Ukraine masih berlanjut.
Saya itu selalu mencoba untuk apa sih namanya.
Berpikir.
Ala hubungan negara itu ala hubungan antara individu.
Tadi kan Mbak Desi bilang, untuk memulai perang sangat mudah.
Tetapi untuk mengakhiri perang, sulitnya setengah mati.
Nah, sama. Kalau kita berhubungan personal ya, individu ya.
Untuk mencari satu musuh mudah.
Ada orang lewat, kita ketok gitu aja, udah dia otomatis akan menjadi musuh kita.
Tetapi untuk memelihara sebuah pertemanan.
Apalagi untuk minta maaf itu paling susah. Jadi nggak ada yang mau lose face ya. Iya.
Jadi sekali lagi pada saat kita sudah berhadap di satu titik, kita berhadapan dengan publik domestik internasional dan nggak ada space mundur.
Hanya ada maju dan maju itu adalah risikonya besar.
Itu yang paling kita takut.
Oke, mungkin makanya prinsip bebas ini harus kita pelihara.
Karena kalau kita sudah mulai beraliansi, terus terang kan sekarang negara-negara besar ini selalu mengatakan, ayo kita ini yuk.
Misalnya Eropa mau tidak mau ikut sama Amerika Serikat.
Kita lihat juga UK dan Australia kiblatnya ke sana.
Jadi kalau mengkritik sama-sama ikut mengkritik.
Sementara China dan juga sekutu sekutunya demikian.
Indonesia kita nggak mau seperti itu ya.
Tapi kita punya pendirian yang mungkin aneh.
Kita hanya didikte oleh kepentingan nasional kita dan prinsip yang kita yakini bersama ya.
Tentunya prinsip-prinsip yang ada di UN Charter.
Jadi ini menjadikan kita bebas untuk menentukan pilihan kita, posisi kita, dan bahwasanya di satu titik kita kelihatan dekat dengan satu negara.
Itu bukan karena negara itu.
Tetapi itu karena pilihan kita.
Kepentingan nasional kita.
Demikian juga mungkin di titik lain kita terlihat lebih dekat dengan negara yang lain.
Itu bukan karena negara yang lain.
Tetapi karena kepentingan kita. G20.
Highlight tahun ini adalah ASEAN.
Dan kalau kita bisa berhasil menjalankan keketuaan ini dengan baik.
Berarti satu, kita berkontribusi pada urusan geopolitik yang ada di ASEAN.
Di sini Indonesia sebenarnya bisa memiliki peran yang sangat menonjol.
Ada beberapa hal yang kita lihat ini dari segi kemanusiaan.
Konflik apalagi yang terjadi di Timur Tengah.
Sampai sekarang ini kita lihat.
Itu semakin meningkat.
Mereka yang melarikan diri.
Apa yang terjadi di Afganistan.
Khusus untuk kemanusiaan.
Saya rasa ini di mana Indonesia.
Kalau mau betul-betul aktif itu bisa.
Di hal hal yang
Karena kita cinta damai.
Kita cukup tebal ya diplomasi kita untuk kemanusiaan.
Jadi kalau di beberapa
Waktu yang lalu.
Ketebalan itu terlihat dari.
Bagaimana peran kita di.
Kemudian untuk Rohingya.
Semakin kelihatan untuk Afghanistan.
Jadi untuk Afghanistan.
Itu pada saat sebelum Taliban masuk.
Negara yang mendukung untuk.
Untuk intra Afghan dialognya.
Kita termasuk negara yang mendukung.
Oleh karena itu.
Bolak-balik saya ke Doha.
Karena tempatnya waktu itu banyak di Doha.
Qatar banyak yang menjadi tuan rumah.
Nah, kemudian situasi berubah.
Pada saat Taliban.
Kemudian masuk Kabul.
Mengambil alih power.
Beberapa situasi yang memang harus kita address.
Belum menghasilkan sesuatu.
Taliban sendiri mengatakan bahwa ingin adanya.
Sampai saat ini juga belum terpenuhi.
Menjadikan kita concern.
Dan khawatir adalah.
Mengenai masalah hak hak perempuan.
Yang janjinya dari awal ternyata.
Jadi Taliban memiliki janji.
Mengenai masalah hak hak perempuan.
Perempuan sudah nggak boleh.
Akses sekolah untuk secondary.
Kemudian perempuan Afghanistan sudah tidak boleh bekerja pada NGO.
dan kemudian perempuan
Kita lihat apalagi.
nasional maupun internasional
Tidak boleh berkarir sama sekali. Jangan-jangan.
Jangan-jangan at the end.
Hanya boleh ada di dalam rumah.
Nah, ini adalah sesuatu yang tidak.
Tidak boleh terjadi.
Bertentangan juga dengan prinsip-prinsip kita.
Kita banyak sekali bermain.
Tadi saya mengatakan.
Kita kelihatan tebal sekali.

Sekarang orang bicara mengenai Afghanistan.
Salah satu pihak yang diajak.
Bicara adalah Indonesia.
Saya baru kembali dari New York.
Saya banyak sekali bicara, bertemu.
Dengan banyak pihak.
Termasuk para perempuan Afghanistan.
Bicara mengenai masalah isu ini.
bicara mengenai masalah isu ini
Ada kesulitan karena.
Kita punya concern.
Tetapi kita tidak dapat menyampaikan.
Kita di sini memiliki kekuatan.
Berkomunikasi dengan mereka.
Saya berkomunikasi dengan.
Tapi berkomunikasi itu.
Bukan berarti kita mengakui.
Bukan berarti dalam komunikasi.
Enggak. Saya meraise.
Kalau tidak terjadi perubahan.
Termasuk mengenai masalah.
Masalah perempuan.
Sudah ada kekhawatiran.
Atau berkurang secara signifikan.
Kalau hal ini terjadi.
Ini menjadi concern Indonesia banget.
Situasi kemanusiaan.
Situasi kemanusiaan di Afghanistan.
Saat ini sudah buruk.
Dan jangan sampai lebih buruk.
Dari waktu ke waktu.
Kita terus memberikan.
Tetapi yang mereka perlukan kan.
Sebenarnya bukan bantuan kemanusiaan.
Tetapi secara ekonomi.
Harus dapat mandiri.
Itu sebenarnya yang ingin.
Dan mereka memilih hak-hak ya.
Yang mereka mestinya.
Terakhir, Bu Retno, karena ini penting.
Apalagi kita menjadi ketua ASEAN.
Tahun 2023 ini mengenai Rohingya.
Myanmar. Kita justru membantu.
Tapi dalam waktu yang sama.
Myanmar itu bagian dari.
Anggota ASEAN ini bagaimana?
Kita tidak boleh menjadi pihak yang
kita tidak boleh menjadi pihak yang enabling
Membiarkan dan seolah olah.
Nggak oke sama sekali. Ini bagaimana ini? Sulit.
Jadi apa yang terjadi?
Kudeta militer yang terjadi.
Di Myanmar itu sesuatu.
Ya, nggak oke sekali.
Posisi Indonesia sangat jelas.
Cukup jelas dalam artian.
Kita sebenarnya sudah berusaha.
Untuk membantu dengan.
Tapi tidak ada perkembangannya.
Oleh karena itu dengan sangat
Berat hati. Jangan dipikir ASEAN.
Mengambil keputusan itu.
Dengan ringan hati ya.
Dengan berat hati pada akhirnya.
Kita meminta agar.
Untuk pertemuan KTT.
Dan pertemuan para menteri luar negeri.
Myanmar tidak diwakili.
Oleh wakil pada.
Ini sebenarnya sebuah
Pesan yang sangat
Keras dari ASEAN untuk.
Terhadap apa yang terjadi.
Apalagi sudah diberi kesempatan.
Nah, balik kepada keketuaan Indonesia.
Apa yang akan kita lakukan?
Ada kata-kata engagement.
Dan kita ingin ambil ini.
Di dalam keketuaan kita, kita sampaikan.
Indonesia akan meng-engage.
Kenapa ini penting sekali?
Di sana sini ada keberatan dari pihak.
SEC keberatan, tidak boleh.
Meng-engage ini, itu, dan sebagainya.
Kalau kita tidak meng-engage mereka.
Kalau kita tidak meng-engage.
Tetapi kita tahu.
Di sana sini ada sensitivity.
Oleh karena itu,
Di awal-awal sampai semuanya siap.
Dan ini sebenarnya yang kita juga.
Lakukan di G20.
Di awal kan kita tidak.
Dalam senyap. Semuanya.
Kita lakukan sampai di satu titik.
Sudah harus bisa dibuka, dibuka.
Dan inilah yang kita lakukan.
Tetapi kita tidak akan.
Menggunakan megaphone diplomacy.
Sampai di titik semuanya siap.
Karena bagaimanapun juga.
Tidak mau dipermalukan.
Harus ada ruang untuk exit.
Ruang untuk mundur.
Mereka harus diberi ruang.
Untuk memberikan fleksibilitas.
Untuk memberikan firmness-nya mereka.
Mereka ada ruang juga.
Untuk exit sekiranya.
Memang betul-betul tidak bisa mereka terima.
Kita sudah mulai, sekarang kita sudah mulai.
Di publik, di media.
Mungkin tidak akan terdetek.
Tetapi yang tidak terdetek.
Itu jangan kemudian disimpulkan.
As if bahwa kami tidak melakukan.
Yang penting hasilnya.
Semoga nanti ada hasilnya.
Retno sebenarnya masih banyak sekali.
Saya ingin tanyakan, mungkin perlu satu episode lagi.
Yang ke depan seperti.
Belum lagi ini ya, virus diplomacy ya.
Banyak sekali saya lihat.
Dan Bu Retno itu bekerja keras.
Dan salah satu yang saya lihat.
Ini perlu saya mention ya.
Vaccine diplomacy ini sangat berhasil.
China yang sampai sekarang itu masih.
Bingung cara mengatasinya pandemi.
Untuk tahun 2023 karena setiap tahun.
Kira-kira singkat saja Bu Retno.
Aku lebih kepada highlight.
Ya, kalau highlight tahun lalu.
G20 highlight tahun ini adalah ASEAN.
Dan kalau kita.
Bisa berhasil menjalankan keketuaan.
Ini dengan baik, berarti.
Satu, kita berkontribusi pada.
Geopolitik yang ada di ASEAN.
Tetapi juga kita berkontribusi.
Juga dalam konteks.
Secara lebih cepat dan lebih.
Dan tetap menjadikan ASEAN.
Ini sebagai pusat.
Pertumbuhan dan it means a lot.
Bukan hanya untuk ASEAN.
Dan bukan hanya untuk Indonesia, tetapi.
Kalau Asia Tenggara.
Ini damai, baik, dan
Sebagainya, kontribusinya untuk.
Dunia juga sangat.
Besar. Jadi kalau
Banyak sih yang mau.
Disebutkan untuk 2020.
Ini apa, tetapi.
Secara singkat mungkin highlight.
Kita memang di.
Keketuaan ASEAN ini.
Baik, terima kasih banyak.
Bu Retno atas insightnya menarik.
Sekali dan juga kita harapkan.
Kerja keras yang selama ini.
Dilakukan oleh teman teman.
Di Kemlu khususnya juga membuahkan.
Hasil. Tadi menarik ya.
Megaphone diplomacy itu bukan sesuatu.
Indonesia ya, kita lebih suka.
Di balik layar.
Tapi tiba-tiba wah Udah jadi.
Sudah jadi dan ternyata.
Hasilnya sesuai harapan.
Jadi saya harapkan juga Indonesia sebagai
Ketua ASEAN seperti kita menjadi.
Akhirnya dengan hasil yang.
Konkret, deklarasi yang memang bisa.
Diimplementasikan. Sekali lagi.
Terima kasih. Insight with Desi Anwar.
Kali ini dan kita juga.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sekali lagi terima kasih.
Atas perhatiannya. Sampai jumpa. Stay.